Ini kenapa kosong ya, Mas, botolnya?
Kamu kenapa minum sih, Mas?
Kenapa emangnya? Ini.
Itu isinya tuh jamu kuat.
Kamu kenapa bawa gituan sih, Nin?
Kenapa sih AC-nya kenapa panas banget?
Tapi kok gue berasa angin doang ya?
Perasaan baru kemarin di servis.
Mas, aku ketiduran ya.
Kok. Kan kamu juga pasti.
Kok jantung gue jadi berdebar-debar begini sih?
Gue kenapa ya?
Jantung gue kenceng banget.
Kok Andin jadi kelihatan makin cantik ya hari ini?
Gue kenapa sih?
Kenapa kok jadi aneh gini sih?
Kok dingin banget sih mas AC-nya?
Kok saya kepanasan ya?
Itu volume AC-nya aja tinggi banget, Mas.
Aku kecilin ya.
Yang penting ada kamu, aku senang.
Udah, sekarang kamu siap-siap mandi.
Habis itu kita jalan-jalan.
Tes DNA itu benar.
Gak ada lagi yang harus.
Aku sebaiknya fokus.
Sama keluarga aku dan juga Elsa.
Aku suka deh.
Gue kenapa sih?
Kok keringetan gini terus deg-degan lagi gue.
Ya Allah, ini gue kenapa lagi, aneh bener gue.
Kamu ambil tas kamu sendiri.
Saya tunggu di sini ya. Enggak.
Kenapa sih dia?
Minuman itu harus dibuang.
kok udah habis duluan

Jangan-jangan. Mas, mas, mas.
Kosong ya, Mas, botolnya? Hah? Kamu minum? Iya. Kenapa? Kamu kenapa minum sih, Mas?
Ini tuh isinya tuh.
Kamu kenapa bawa gituan sih, Nin?
Ya aku awal juga gak mau ngasih ke kamu, Mas.
Ini udah dibikinin sama Mirna.
Terus aku mau tolak, aku nggak enak.
Jadi tadi niatannya juga mau aku buangin.
Dan aku gak akan kasih ke kamu.
Dan kenapa kamu minum, Mas?
Ya terus gimana?
Ya saya mana tahu itu jamu kuat isinya.
Karena minuman dari Mirna nih.
ini jangan sampai kebawa bawa
ini menit lah
Udah minum belum ya?
Jamu titipan gue.
Udah menjelang malam.
Kalau feeling Kiki sih kayaknya.
Udah diminum sama Mas Al deh, Mbak.
Tiap kali Mbak pegang Mbak Andin.
Tapi lagi orang kejeng-kejeng.
Iya, anak cantik.
Temanin aku naik sepeda yuk.
Ayo, Sus. Ayo.
Telepon siapa ini ya?
Apa? What's happened?
Handphone Mirna ketinggalan di dapur.
Mirna kayaknya lagi temenin Rena.
Ya, Mama lihat kamu telepon.
Mungkin penting, jadi mama angkat.
Kenapa jadi mama sih yang jawab?
Dengar semua kan jadinya.
Jujur sama mama.
Mirna kasih aku.
Mirna kasih apa?
Minuman jamu kuat, Ma.
Mirna udah keterlaluan, Ma.
Ini penghinaan, Ma.
Dia pikir aku nggak kuat apa?
Itu tandanya semua orang di sini benar-benar mengharapkan.
Your soon to be kid, si Aladin itu on the way.
Gak apa-apa.
Aduh, ada aja obat kuat.
ya kenapa mama malah bilang mirna
Aku masuk ya.
Mas, kok ditutup?
Udah kamu sana jalan-jalan lah.
Biarin saya sendiri di sini.
Nanti juga efeknya hilang sendiri kok.
Kamu stres ya karena kamu minum jamu itu dari Mirna ya?
Mas, dulu aku pernah bilang sama kamu kalau aku belum siap jadi istri seutuhnya buat kamu.
Sekarang aku udah siap, Mas, memenuhi dan melayani kamu, Mas.